Selintas anak-anak ini bermain skateboard seperti layaknya di arena lintasan skateboard sesungguhnya.
Namun lintasan ini sebenarnya berada di halaman rumah tinggalnya.
Rumah seluas 400 meter persegi yang berada di Tangerang Selatan, Banten ini disulap menjadi arena lintasan skateboard.
Sejak pandemi melanda, anak-anak Naila kesulitan menyalurkan hobinya untuk bermain skateboard.
Akhirnya Naila memutuskan untuk membuat lintasan skateboard di rumahnya.
Lintasan skateboard sederhana ini lengkap dengan mini ramp, wall ride, dan handrail seperti lintasan skateboard pada umumnya.
Kemarin itu pandemi, anak-anak ini kan kemarin tuh ke mana-mana susah, main apa susah.
Skate park semua ditutup, apa namanya, terusnya juga kalau main di toko-toko di apa.
Diusir-usir, ya udah akhirnya saya ngalah lah demi mensupport anak.
Daripada juga mereka ke mana-mana pandemi takut kena apa-apa juga kan, kita menjaga-jaga lebih baik ya di rumah aja, lebih aman, lebih.
Antoni mengaku bercita-cita menjadi pemain skateboard profesional.
Ia gembira ketika mengetahui ibunya membuat lintasan skateboard di rumah.
Ia berharap dapat terus mengasah keterampilan bermain skateboard demi menggapai cita-citanya.
Sudah senang karena nggak usah keluar rumah, bisa main kapan saja.
Menurut pemain skateboard profesional Indonesia, Denny TX.
Meski dibuat di rumah, lintasan skateboard ini sudah berstandar lintasan skateboard pada umumnya.
Pemilihan rintangan dan desain lintasan terlihat dibuat secara khusus.
Disesuaikan dengan ukuran lahan di rumah.
Dan disesuaikan dengan tata cara bermain skateboard yang memerlukan jarak untuk bisa mengayuh.
Udah sangat proper, semua obstacle ada.
Kayak apa yang ada di jalanan ada di sini.
Sebenarnya semuanya udah ada di sini, cuma size-nya lebih dikurangin.
Dan semuanya seperti handrail, tangga, banks, Eurogap.
Sudah cukup lengkap.
Kalau di X Games.
Atau di kompetisi besar lainnya yang dunia.
Mungkin rada dibesarin sedikit.
Udah cukup proper untuk umur 15 tahun ke bawah.
Itu udah cukup bagus.
Kalau ketemunya di kompetisi pasti bisa dipakai main.
Setelah skateboard masuk menjadi olahraga yang dipertandingkan di ajang multi event, olahraga ini semakin populer di Indonesia.
Bahkan di ajang Asian Games 2018 dan SEA Games 2019, Indonesia berhasil menyabet medali.
Randy Putrama, Fordanto Bimantoro, Banten.